Seekor sapi kurban milik warga mengamuk hingga akhirnya masuk ke dalam sumur di Pasir Honje, Kabupaten Bandung, Rabu pagi.
Sapi tersebut sempat terjebak selama 2 jam sebelum akhirnya dapat dievakuasi oleh petugas pemadam kebakaran Kota Bandung.
Inilah detik-detik saat sapi yang akan dibawa ke Masjid Nurul Jihad, Jalan Pasir Honje, Kecamatan Cimenyan, Kabupaten Bandung, Rabu pagi.
Tak disangka setelah turun dari mobil, sapi mengamuk dan sempat membuat panik warga.
Sapi itu pun kabur ke pemukiman warga dan akhirnya masuk ke dalam sumur yang sudah tak terpakai di halaman rumah warga.
Sapi pun terjebak dalam sumur yang dalamnya sekitar 7 meter.
Kejadiannya itu sesudah sholat Id, mau lagi posisinya ada ceramah, lagi ceramah itu datang mobil sapi itu.
Begitu udah datang, dia nurunin satu sapi yang pertama.
Udah lolos, tapi yang kedua itu posisinya kayaknya tambangnya pendek.
Sapinya itu stres, lihat yang pertama itu jatuh.
Dari situ baru dia posisinya gimana ya? Ya ngamuk, ngamuk.
Jadi dia lari ngejar yang sapi yang pertama tadinya itu gitu.
Yang pertama tidak terkendali.
Petugas pemadam kebakaran Kota Bandung yang datang ke lokasi pun langsung berusaha untuk mengevakuasi sapi.
Dari dasar sumur.
Dibantu warga, petugas mengikat sapi dan menariknya.
Petugas sempat kesulitan menarik sapi dengan bobot lebih dari 300 kg ini.
Setelah 1 jam, petugas akhirnya dapat mengeluarkan sapi dari dalam sumur tersebut.
Untuk menghindari hal yang tidak diinginkan, sapi ini pun langsung disembelih oleh petugas masjid.
Tony Oktora, Kabupaten Bandung.